Semua ini memang sudah terlambat, Din.
Tapi Mama bener-bener minta maaf sama
Kita nggak beneran pacaran.
Maksud kamu apa bicara seperti itu sama Om?
Kau bilang berpura-pura.
Berpura-pura pacaran dengan anak saya.
Ini semuanya emang salah aku.
Awalnya aku kesel banget sama Joshua, Pa.
Aku gak suka dijodohin sama Joshua, Pa.
Aku minta tolong sama Randy untuk pura-pura jadi pacar aku.
Papa berhenti jodohin aku sama Joshua.
Memang awalnya saya cuma membantu Jennifer.
Menganggap semuanya serius, Om.
Tunangan seperti ini.
Tapi aku gak akan nikahin Randy, Pa.
Karena kita nggak ada hubungan apa-apa.
Kamu sudah kelewatan, Randy.
Kamu berani membohongi saya.
Pak, Pak, Pak, jangan, Pak.
pak pak pak
Berani-beraninya kamu sama saya.
Papa, jangan, Pa.
Saya akan beri pelajaran sama kamu.
Emang Tante Frozen ke mana?
Kok gak ada?
Makanya opa sama oma ngecat kamarnya Tante Frozen.
Jadi nanti Tante Frozen datang, kamarku berubah.
Ih, cantiknya gitu.
Jadi kan senang hatinya.
Aku bantuin ya, Opa.
Kamarnya juga harus cantik.
Rena betul-betul tulus sayang sama tantenya.
Dia nggak tahu.
Padahal tantenya lah yang membuang dia ke panti.
Tanya Oma dulu boleh nggak?
Boleh buat Rena.
Kamu liatin opa dulu.
Ini lihat dari sini sama kayak gini.
Ke bawah.
Tak.
Berangkat.
Aku bisa.
Makasih udah begitu sayang sama Elsa.
Meskipun dulu Elsa punya kesalahan besar terhadap kamu, Nak.
Randy itu gak salah.
Ini semua salah aku, kan tadi aku udah bilang.
Aku yang minta tolong sama Randy, Pa.
Saya nggak ada maksud untuk mempermainkan Om.
Justru saya menghargai Om.
Makanya saya memutuskan untuk hari ini mengakui semuanya ke Om.
Saya nggak mau menikah dengan Jennifer cuma untuk main-main, Om.
Buat saya semua ini nggak masuk akal. Ngerti kalian? Oh. Kita minta.
Maaf, kita baru bicara ke papa sekarang.
Saya benar-benar minta maaf, Om.
Saya juga akan berusaha untuk mengganti semua yang sudah Om keluarkan untuk persiapan acara ini.
Apa kurang cukup anak saya buat kamu?
Apa kurang baik anak saya buat kamu?
Bukan, Om, bukan begitu.
Jennifer pantas menikah dengan orang yang benar-benar mencintai Jennifer.
Orang yang dipilih untuk menjadi suaminya, Om.
Bukan untuk jadi pacar pura-puranya.
Mama.
Semua ini memang sudah terlambat, Din.
Tapi Mama bener-bener minta maaf sama.

Mama selalu berdoa.
Kamu mau mendoakan adik kamu, Elsa?
Nanti setelah keluar.
Dia bisa berubah jadi anak yang lebih baik.
Kamu luar biasa, Nak.
Rasa sayang kamu ke mama begitu besar.
Meski berkali-kali diperlakukan gak adil.
Kamu masih menyimpan rasa cinta.
Yang sangat besar buat mama.
Aku
tiga hari neice
kalau thats oke
beri penerima kasih
share link burungrange